Dan saat ini sudah bergabung di studio CNN Indonesia Newsroom adalah mantan Ketua KPK Abraham Samad.
Selamat sore Bang, terima kasih.
Sudah menyempatkan diri sebentar saja ke sini, terima kasih.
Pertama saya mau bertanya, tadi ketemu dengan Mas Novel.
Bagaimana kondisinya dan seperti apa sekarang semangatnya?
Kondisinya sudah cukup bagus, tapi dia masih akan menjalani lagi operasi terakhir ya.
Tapi secara kasat mata sudah bisa melakukan aktivitas.
Kemudian yang kedua, yang luar biasa menurut saya semangatnya.
Semangat Novel ini kan punya fighting spirit yang tinggi ya.
Jadi seolah-olah tak tampak bahwa sedang ada masalah gitu dengan fisiknya.
Itu yang luar biasa bagi saya.
Karena kasus Novel ini membuat mereka semakin semangat.
Semakin semangat dan semakin garang.
Dan ketika Mas Novel tadi datang, seperti apa suasananya?
Teman-teman, apa ya, kondisi psikologisnya bagaimana suasananya?
Ya pastilah ada cukup haru dan lain lain sebagainya ya.
Tapi terlepas daripada itu semua, yang saya lihat yang luar biasa.
Kekompakan anak anak di KPK itu masih sangat luar biasa.
Kemudian yang kedua, semangat untuk memberantas korupsi.
Karena itu yang penting.
Karena kalau mereka sudah nggak semangat, sudah takut dengan teror itu.
Maka habislah sudah pemberantasan korupsi.
Tapi ini tidak.
Justru sebaliknya, makanya tadi saya dalam speech saya tadi.
Saya sampaikan bahwa kasus Novel ini harus membuat mereka lebih garang.
Dalam memberantas korupsi.
Karena itu pesan, message yang akan kita kirim kepada koruptor.
Bahwa kita tidak gentar terhadap serangan.
Yang Anda lakukan.
Tapi kita justru semakin gencar membunuh para koruptor.
Ya, kemudian kan sekarang sudah pulang, Mas Novel ke kediamannya.
Kalau mungkin sempat ngobrol-ngobrol, apa pengamanan yang saat ini sudah disiapkan?
Mudah-mudahan pengamanannya cukup maksimal.
Tapi pengalaman saya di masa lalu waktu saya memimpin KPK.
Pengamanannya itu terlalu minimalis menurut saya.
Dan apakah itu kemudian sekarang ada perubahan?
Mungkin Anda.
Mudah-mudahan itu ada perubahan ya.
Mudah-mudahan itu ada perubahan karena kalau pengamanannya masih seperti dulu.
Yang sifatnya sangat minimalis, maka saya menjadi khawatir terhadap keamanan.
Serta perlindungan pegawai-pegawai KPK.
Buktinya terjadi dengan Mas Novel.
Iya, yang sedang menjalankan tugas, itu sebenarnya intinya.
Tapi terlepas daripada itu sebenarnya serangan terhadap Novel ini.
Ditujukan juga kepada KPK sebenarnya ya.
Jadi bukan cuma secara personal Novel, tapi.
Serangan ini tujuannya ingin melululantahkan ya.
Ingin membuat menggoyangkan, melemahkan KPK supaya KPK tidak berdaya.
Dan kalau KPK tidak berdaya, maka yang merasakan kenyamanan yaitu para koruptor.
Dan itu sudah terbukti hari ini sudah terlihat bahwa itu tidak berhasil ya?
Insya Allah, ya, kalau saya lihat tidak berhasil sama sekali karena anak-anak di KPK masih begitu kuat, spiritnya masih.
Masih seperti dulu.
Dan seharusnya memang begitu.
Dan menurut saya apa pun yang terjadi, agenda pemberantasan korupsi tidak bisa jalan di tempat.
Tapi kemudian bagaimanapun kasus ini sekarang masih berjalan.
Belum terungkap 10 bulan.
Tadi di speech juga mengatakan Anda sudah melihat 10 bulan terakhir ini.
Evaluasi Anda, ada kemajuan, jalan ditetap di tempat atau malah mundur?
Saya punya penilaian subjektif ya. Penilaian subjektif saya begini.
Kok ini 10 bulan, waktu yang bukan singkat, waktu yang cukup lama.
Tapi sampai hari ini kita tidak lihat progresnya yang menjanjikan.
Oleh karena itu menurut saya memang satu-satunya jalan mungkin harus dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Agar TGPF ini bisa bekerja sama dan membantu pihak kepolisian untuk mengungkap kasus penyiraman terhadap Novel.
Kalau tidak, menurut saya nanti kepolisiannya kewalahan.
Jadi perlu ada yang membantu kepolisian. Siapa yang membantu?
Ya itu tadi, tim gabungan pencari fakta.
Anda sudah melihat polisi kewalahan?
Kewalahan mungkin dari segi waktu dan lain lain sebagainya.
Oleh karena itu harus ada yang membantu.
Siapa yang membantu? Ya bentuk satu tim, tim gabungan pencari fakta.
Karena secara logika begini, setiap kita ingin melakukan investigasi, semakin banyak orang kita libatkan melakukan penyelidikan investigasi terhadap suatu masalah.
Maka semakin mudah menemukan jalan keluarnya, semakin mudah menemukan peristiwanya, dan semakin mudah melihat latar belakang kejadian perkara itu.
Sebenarnya intinya itu. Jadi semakin banyak orang dilibatkan.
Oleh karena itu menurut saya tim gabungan pencari fakta itu menjadi jalan yang terbaik menurut.
Jalan yang terbaik.
Artinya pada saat beberapa waktu lalu kan sudah ada komitmen dari Kapolri.
Akan benar-benar menyelesaikan.
secara tuntas kasus ini, tapi toh beberapa bulan berlalu akhirnya juga belum ada progres dari itu.
Artinya negara di sini masih belum seberapa serius menurut Anda?
Bukan tidak serius, tapi menurut saya tidak maksimal.
Tidak maksimalnya negara tidak memberikan perlindungan yang kuat bagi orang-orang yang bekerja untuk memberantas korupsi.
Itu sebenarnya intinya.
Kan negara harus hadir untuk melindungi segenap warga masyarakatnya.
Apalagi orang-orang yang sedang bekerja untuk memberantas korupsi.
Di situ negara gagal menurut saya.
Maksudnya tidak hadir.
Karena kalau negara hadir, maka kasus seperti Novel ini tidak akan terjadi.
Karena ada satu hal yang ingin saya sampaikan bahwa kasus Novel ini sudah pernah terjadi di KPK.
Waktu saya baru masuk KPK, pimpinan sebelumnya, sobat saya Pak Busro Mukodas menyampaikan bahwa ada pegawai KPK yang ditabrak masuk rumah sakit.
Serangan teror fisik juga begitu.
Tapi kasus itu tidak pernah diungkap.
Tidak pernah ditemukan pelakunya.
Maka apa akibatnya dari kasus yang tidak pernah terungkap?
Kejadian lagi menimpa Novel.
Oleh karena itu kenapa saya sangat getol menyatakan bahwa harus kasus ini terungkap.
Karena saya khawatir kalau kasus Novel tidak terungkap, maka tidak menutup kemungkinan pegawai-pegawai KPK yang lain, bahkan pimpinan KPK yang ada sekarang ini.
Nasib yang dialami Novel.
Permintaan untuk pembentukan TGPF awalnya sudah disampaikan oleh istri Mas Novel sendiri.
Pada saat itu kemudian permintaannya jelas di sana ditujukan kepada Presiden Joko Widodo.
Menurut Anda reaksi respon istana sejauh ini bagaimana?
Saya belum tahu persis, tapi menurut saya.
Karena sudah beberapa bulan berlangsung, tidak juga membicarakan soal itu.
Yang penting harus ada apa?
Reaksi atau respon yang kuat dari pimpinan KPK.
Inisiatif dari pimpinan KPK yang sekarang untuk terus mendorong pemerintah, mengingatkan pemerintah supaya dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Ditekan terus harus diingatkan.
Karena pemerintah ini kan pekerjaannya banyak.
Banyak yang diurusin.
Jadi harus setiap saat diingatkan, didorong.
Kalau enggak, bisa saja itu terlupakan.
Oleh karena itu, siapa yang punya peran untuk bisa terus mengingatkan dan mendorong pemerintah?
Ya itu pimpinan KPK sekarang.
Karena kita di luar ini kan cuma bisa mensupport, membantu.
Tapi yang bisa secara struktural berhubungan dengan pemerintah yaitu pimpinan KPK sekarang.
Tapi kita semua sepakat kemudian 10 bulan ini adalah waktu yang terlalu lama untuk pengungkapan.
Kalau saya penasaran, apakah hal yang sama juga dirasakan oleh teman teman di KPK?
Tadi dari diskusi kita dengan pegawai-pegawai KPK.
Mereka melihat ini waktu terlalu lama gitu.
Ada kegelisahan juga sedikit ya, di internal KPK.
Karena kegelisahan apa yang dihadapi.
Mereka khawatir kalau kasus ini tidak terungkap.
Dan bisa menimpa mereka.
Itu kekhawatiran dia.
Dan kekhawatiran itu menurut saya hal yang sangat wajar.
Maka itu harus direspon secara positif oleh pimpinan KPK.
Dengan cara apa?
Dengan cara terus mengingatkan.
Dan mendorong pemerintah agar sesegera mungkin membentuk tim gabungan pencari fakta.
Karena pemerintah ini pekerjaannya banyak.
Jadi bisa saja melupakan ya.
Bisa saja tidak sempat diingat.
Oleh karena itu di situlah peran pimpinan KPK.
TGPF juga apakah harus dibentuk karena ada kecurigaan beberapa saat lalu?
Sudah disampaikan oleh Mas Novel.
Ada kecurigaan, ada permainan aparat yang ikut bermain dalam penyerangannya.
kalau saya sengaja lihat
Tidak melihat itu.
Tapi saya lebih melihat bahwa semakin banyak tim yang dilibatkan.
Semakin banyak orang yang dilibatkan di dalam investigasi kasus.
Semakin peluangnya itu semakin besar untuk ditemukan pelaku.
Contohnya begini logikanya.
Kalau 3 orang melakukan investigasi dibandingkan dengan 10 orang.
Kan 10 orang lebih memungkinkan menemukan pelakunya.
Sepuluh kepala itu sama-sama bantu berpikir ya.
Jadi dia bekerja sama.
Jadi tim gabungan pencari fakta dengan kepolisian.
Tidak boleh didikotomikan.
Tapi mereka satu kesatuan yang bekerja sama.
Saling memberikan supporting untuk bisa mengungkap kasus ini.
Intinya itu sih di bayangan saya.
Bang, analisa pribadi ya.
Kasus yang menimpa Mas Novel ini.
Seberapa besar kemungkinannya akan terulang sekarang?
Mungkin bisa cerita sebenarnya pengamanannya seperti apa untuk teman teman penyidik KPK?
Pengamanan yang ada di KPK itu kan pengamanan yang.
Sangat minimalis dan itu hanya diperuntukkan dulu ya.
Bagi pimpinan KPK saja.
Jadi penyidik kadang-kadang pengamanannya lebih lagi minimalis.
Karena hanya dilindungi, hanya diamankan ketika sedang bertugas.
Jadi pulang ke rumah sudah.
Ya sudah enggak.
kemudian itu yang terjadi dengan mas novel
Itu yang terjadi menurut saya.
Itulah yang saya sebut sangat minimalis.
Seharusnya kan walaupun sudah tidak bertugas.
Tapi pengamanan itu harus masih ekstra dilakukan.
Kalau kita melihat ada potensi-potensi terjadinya serangan.
Bagaimana membaca potensi itu misalnya ketika kasus-kasus besar sedang diungkap.
Potensi potensi itulah yang harus dibaca.
Dan potensi itu pasti cenderung naik ketika kasus besar. Ya.
Eskalasinya naik kan?
Makanya itu yang harus dibaca sebenarnya.
Untuk menempatkan pengamanan itu lebih maksimal.
Tapi saya juga bisa memaklumi di KPK bahwa kenapa pengamanannya minimalis.
Ya mungkin jumlah satu, jumlah pengamanan.
Terus biaya pengamanan.
Itu juga terkendala di situ menurut saya.
Lagi-lagi ya korelasinya di pemerintahan kan.
Kalau sekarang semangatnya sekarang sudah terdorong gitu ya ketika Mas Novel datang.
Bagaimana untuk memastikan sekarang apakah sudah bisa bekerja seperti semula?
Sekarang masih ada beberapa utang penyelesaian pengobatan juga masih di Singapura.
Yang bisa dilakukan apa sekarang?
Sekarang mungkin Novel harus berkonsentrasi dulu bersama keluarganya.
Ya, menurut saya.
Melakukan recovery kesehatan.
Karena tidak lama lagi, mungkin bulan Maret, itu akan dilakukan operasi susulan terhadap matanya.
Oleh karena itu sekarang dia harus melakukan proses recovery.
Kemudian yang terpenting bagi saya.
Bahwa Novel ini walaupun sekarang tidak terlalu aktif.
Karena ada proses yang sedang dijalani.
Proses pengobatan, proses operasi kelak.
Paling tidak Novel ini tidak boleh, menurut saya harus tetap ditempatkan pada posisinya semula sebagai penyidik.
Artinya dia tidak boleh diberhentikan sementara sebagai penyidik.
Karena menurut saya ini orang luar biasa dalam penyidikan kan.
Jadi harus dimaksimalkan dia punya tenaga kelak menurut saya.
Bang, terakhir masih soal TGPF.
Apakah menurut Anda selama ini pemerintah tidak kunjung membahas soal itu, membicarakan soal itu?
Tapi hanya memberikan dukungan, support secara lisan ya dalam beberapa pidato.
Bahwa KPK harus didukung.
Korupsi harus diberantas.
Tapi tidak ada pembahasan soal TGPF itu.
Apakah Anda melihat ada ketakutan dari pengungkapan peristiwa ini?
Sebenarnya sih saya nggak lihat itu.
Bahwa ada ketakutan sama sekali.
Nggak ada, pemerintah nggak takut.
Cuman menurut saya pemerintah ini terlalu banyak pekerjaan ya.
Terlalu banyak hal hal lain yang harus juga jadi pusat perhatian dia.
Oleh karena itu di sinilah peran teman teman saya yang ada di KPK, pimpinan KPK untuk terus mengingatkan, mendorong pemerintah agar segera membentuk tim gabungan pencari fakta.
Sebenarnya itu intinya.
Supaya pemerintah bisa lebih mendengar itu, lebih bisa selalu mengingat.
Karena pekerjaan pemerintah bukan cuma ini, banyak.
Oleh karena itu harus diingatkan selalu.
Kalau setiap hari kita ingatkan, kita dorong, maka pasti akan terbentuk.
Tapi kalau kita cara mengingatkannya hanya sekali-sekali, maka bisa saja terabaikan atau terlupakan.
Ini juga masukan berarti untuk para pimpinan KPK.
Harus terus melakukan komunikasi yang tidak putus dengan istana untuk TGPF ini.
Dan terakhir saya mau mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya buat teman-teman media termasuk CNN yang terus mendukung, mensupport luar biasa KPK dan Novel.
Terima kasih, Bang Abraham.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.